Sejumlah guru SMA PGRI Ngoro Jombang, Jawa Timur.
Senin pagi hingga siang menyusuri kawasan perbukitan.
Mereka mendatangi rumah siswa yang tidak bisa mengakses.
Soal materi ujian akhir sekolah.
Para guru akan menggantikan ujian tersebut.
Menjadi ujian kertas yang sudah disiapkan sekolah.
Siswa yang tinggal di Desa Pakal, Kecamatan Bareng, Jombang ini.
Memang termasuk daerah yang susah sinyal.
Apalagi saat kondisi mendung dan hujan, jaringan sering menghilang.
Karena sinyalnya kadang susah.
Terus kalau hujan juga biasanya susah juga sinyalnya.
Kok bisa susah itu kenapa?
Karena rumahnya jauh atau?
Ya kurang tahu, mungkin.
Mungkin rumahnya jauh, daerah gunungan gitu mungkin.
Ini pengalaman pertama atau gimana ada ujian daring seperti ini?
Gimana tadi perasaannya waktu mengerjakan?
Ya gimana, deg-degan gitu.
Else Putriana, yang melakukan pendampingan peserta ujian.
Mengaku memang ada beberapa siswanya yang kesulitan mengakses jaringan internet.
Ujian kenaikan kelas ini menjadi penting.
Karena hanya diselenggarakan satu kali tanpa ujian susulan.
Untuk memastikan mereka bisa mengerjakan seluruh soal.
Dirinya memilih mengunjungi dan memberi alternatif soal kertas yang sudah disiapkan sekolah.
Karena kita ini kan masih ujian pertama kali melalui online.
Jadi kita memastikan kepada siswa-siswa kami yang tentunya susah sinyal.
Jadi kita mengawasi mereka mengerjakan sendiri ataukah tidak.
Jikalau memang tidak ada sinyal.
Kami membawakan soal ke rumah-rumah anak-anak tersebut.
Di tengah wabah corona ini,
Seluruh lembaga pendidikan memberlakukan pembelajaran dan ujian secara daring.
Sekolah akan memberikan soal melalui gawai siswa.
Yang bisa diakses soalnya dan siswa bisa langsung menjawabnya.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.